Kuliner kaki lima banyak di mana-mana, tapi yang jual makanan khas Jepang cuma ada di sini.
Dengan antrian yang panjang banget. Kira-kira ngapain ya pada mau ngantri? Saya tanya langsung.
Halo Mas. Iya. Ini ngantrinya tuh katanya bisa sampai 2 jam gitu ya? Betul sekali. Kalau Mas nih
Kenapa mau ngantri nih? Karena murah mungkin ya? Enggak, sebetulnya kita penasaran aja. Kebetulan.
Kita lagi dari Bogor nih, lagi ada penelitian di UHAMKA. Terus kok rame-rame begini ya? Kalau ini.
Teman saya katanya lihat di YouTube viral gitu. Terus dari harganya juga memang mana ada kan masakan Jepang.
Di 30 ribuan gitu kan. Makanya Berlokasi di Jalan Panglima Polim, Jakarta Selatan, tenda makan ini dibuka.
Mulai pukul 6 sore. Semakin malam, pengunjung tak henti-henti berdatangan.
Kita jalankan sensasi kita masak. Jadinya tamu itu ngelihat cara kita masak, benar-benar dia bisa.
Lihat sendiri, kalaupun ibaratnya dia makan di restoran, biarpun puas, dia nggak bisa.
Apa tuh ngelihat cara chef-chef.

hai pengunjung pengunjung jepang bisa membuat makanan jepang untuk masak di jepang seperti
nasi goreng jepang umumnya pengunjung pengunjung jepang bisa membuat makanan jepang untuk masak di jepang
Umumnya, pengunjung mengabadikan momen masak para koki. Sosiolog Universitas Indonesia.
Andi Muhammad Jufri mengatakan, pengalaman menjajal makanan viral lalu membaginya di media sosial.
Memberi kepuasan tersendiri. Nah, makna simbolik kalau dia mau dia menikmati makanan itu ada rasa.
Rasa kepercayaan diri sendiri yang muncul. Kemudian ada juga tidak.
Tidak hanya mengejar rasa, tetapi kemudian juga.
Dia ingin itu menjadi kebanggaan. Apalagi media sosial juga sering kali menjadi.
Pemicu juga, penggerak. Apakah pengunjung di tempat berikutnya ini juga pengen eksis dengan alasan yang
Sama. Yuk kita bergeser ke Melawai. Di sini pun saya juga harus ngantri dan dapat nomor 50. Di sebelah saya.
pasti nomornya lima puluh satu setelah saya berpengalaman untuk menikmati makanan yang lainnya ini juga menggunakan

ya mbak berapa masih nunggu di sini tadi udah empat puluh lima menit kayaknya deh udah selama itu ngapain sih mau
Nunggu lama kayak gitu nih Mbak Rigi deh. Soalnya penasaran banget sama makanannya, katanya enak.
Enak, makanya kita penasaran pengen coba sih. Nah, ini kan viral katanya ya di entah TikTok lah atau di Instagram.
Biasanya kan orang eksis-eksis gitu tuh video-videoan, pada posting juga nggak sih? Rencananya nanti mau posting.
Dulu ya menu-menunya, kita pengen nyobain ada udonnya, terus creamy gyozanya.
Juga kayaknya tempting banget sih ngelihat di IG-nya juga. Kalau Mbak Santi ke sini ya cuma diajak
Teman-temannya atau memang pengen juga? Justru saya yang ngajakin mereka baru. Pengen cobain di sini. Ternyata.
Tukang cekoknya ini ya untuk ngajak bareng ya. Kalau gitu. Pemilik mengaku tak menyangka menu.
Berkonsep Japindo alias perpaduan Jepang dan Indonesia diminati khususnya anak muda.
Ternyata memang se-works.

Nggak tahu kenapa bisa ada di sana dan bisa ternyata viral. Seperti yang tadi saya bilang.
Juga kita nggak plan kayak gini dan antrinya juga kita nggak ngebayangin. Saya penasaran.
Udon ini seperti ada keju, padahal nggak ada sama sekali.
Krimnya ini terinspirasi dari sop kaki kambing.
Seru ya, beda.
Makanya no wonder orang-orang pada ngantri lama hanya ngejar ini doang.
Ya, udon dengan cita rasa sop kaki kambing menjadi andalan.
Bahkan ada juga tahu dengan kuah kecrot yang dipotong seperti sushi roll.
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.